Di masa pelonggaran PPKM, beberapa tempat liburan beroperasi kembali.
Masyarakat dapat berwisata melepas penat tetap dengan syarat protokol kesehatan ketat.
Bosan dengan liburan yang biasa, saat ini camping atau berkemah mulai dilirik masyarakat, terutama di masa pandemi.
Kegiatan di alam terbuka ini menghadirkan pengalaman berbeda serta dinilai lebih aman karena tidak perlu bertemu banyak orang.
Namun tidak melulu dengan menyewa untuk camping, kita juga bisa membawa peralatan dan perlengkapan berkemah sendiri dari rumah. Sebelum sesudah pandemi sih, karena liburan yang paling nyaman ya pas camping, pas pandemi ini gitu. Oke, jika dibandingin sama tidur di hotel atau mungkin liburan lainnya? Beda rasa. Oke. Rasanya lebih sesuatu gitu kalau anak-anak bilang sih ya. Sekaligus mengenalkan Mengenalkan anak-anak cinta alam, mandi.
Terus rasa tanggung jawab pribadi anak-anak tuh mulai tumbuh.
Gitu. Enaknya sih jauh lebih hemat ya kalau kita punya tenda sendiri.
Memang di awal harganya lumayan gitu kan, tapi kalau kita untuk karena kita niatnya untuk sering camping, lebih murah jadinya.
Sudah punya tenda, paling tinggal tiket masuknya doang, Mas.
Dari dulu memang suka camping juga.
Nah, mungkin kalau lagi pandemi mungkin jadi tambah lagi gitu.
Gara-garanya itu ya nyari.
Yang terbuka aja.
Lebih fresh dan lebih ya nyari imun aja, Mbak.
Seiring dengan peningkatan tren berkemah, saat ini penjualan peralatan camping laris manis.
Salah satunya di Decathlon Indonesia.
Di sini yang paling banyak dicari adalah tenda.
Bahkan saking banyaknya diincar, beberapa jenis tenda masuk daftar tunggu untuk bisa dibeli.
Tenda, tenda keluarga.
Karena memang tenda keluarga kita modelnya.
Modelnya banyak, kualitasnya udah pasti bagus juga dan emang dicari.
Harganya juga pasti terjangkau untuk ukuran tenda keluarga.
Sampai out of stock terus sampai akhirnya bisa pre-order apa gimana?
Soalnya memang banyak banget yang berminat sama tenda keluarga kita.
Jadi sampai ada waiting listnya juga.
Karena memang barang-barang kita kan kita semua import ya.
Jadi memang kalau stoknya habis di Indonesia, kita harus nunggu impor dari luar dulu.
Dan itu waiting listnya lumayan banyak.
Kalau misalnya untuk standar kita ngirim sih, lead time-nya sekitar 1 bulan lah.
Jadi ya kita berusaha sih gimana caranya stoknya tetap mencukupi deh.
Pokoknya stoknya masih ada sampai barangnya datang lagi.
Jadi user kita semua satisfied.
Pilihan perlengkapan pendukung berkemah seperti kantung tidur, peralatan makan, matras, dan meja kursi kemah juga banyak dilirik konsumen saat ini.
Begitu pula dengan Consina.
Toko perlengkapan kegiatan alam bebas ini menyediakan peralatan berkemah lengkap.
Mulai dari tenda, sleeping bag, peralatan memasak, dan tas carrier.
Pemilik Consina di Toba menyebut penjualannya sempat menurun di awal pandemi.
Namun saat ini tenda, kantung, dan alas tidur camping laku di pasaran.
Jadi kita kalau bikin tuh cepat habis.
Apa kehabisan sekarang.
Kita lagi kejar.
Lagi kejar produksi lagi.
Jadi ya itu tuh tadi barang yang Mbak, tenda, kantong tidur gitu yang paling banyak ya, alas tidur itu sih apa ketiga itu yang paling banyak sekali.
Karena memang saya menganggap bahwa sekarang pun kondisinya masyarakat belum bisa benar-benar lepas sekali.
Karena memang permintaan pemerintah bahwa tetap berjaga.
Tetap tidak perlu yang melakukan hal-hal yang enggak ini.
Nah, itu sangat didengar masyarakat sekali sih.
Saya yakin nanti suatu saat apabila benar-benar dikasih pemerintah lebih turun lagi mungkin ya.
Terutama yang paling besar kan ya pangsa pasarnya Jakarta nih.
Kan yang paling ini kan masyarakat Jakarta kan.
Nanti kalau mungkin kita udah di level 2 gitu ya.
Saya sih.
saya sih yakin
Yakin bakal cukup meledak lah.
Dengan membeli peralatan berkemah sendiri, kita bisa memilih produk sesuai kebutuhan dan selera.
Namun tetap prioritaskan kualitas barang ya.
Agar liburan kita di alam bebas tetap nyaman.
Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Jakarta.